Biasanya jam segini Mas Pur udah dateng.
Iya, coba telepon.
Sih, Pak. Eh, nggak usah, Pak. Ini Mas Pur udah datang.
Nggak jadi, salah sambung.
Lagian kan ibu jadi nggak perlu masak sarapan pagi ini.
Oh ya, menurut Bapak Rudi.
Bapak Rudi teman kerja Bapak?
Dia koki terkenal.
Kok ibu indak kenal?
Ya ibu kenalan dulu.
Jangan bercanda, Bunga.
Ibu lagi bicara sama bapak.
Ibu tadi mau bicara apa?
Loh, yang terakhir bicara kan Bapak.
Kalau orang keselak yang dipukul tuh punggungnya.
Ibu, jangan keras-keras.
Ojek, Bang. Maaf, saya nggak ngojek. Oh, saya kirain tukang ojek. Memang saya.
Tukang ojek. Tapi saya lagi nggak ngojek. Tukang ojek kok nggak ngojek?
Perlu ke dokter nggak? Enggak ah, cuman keselak doang. Lagian Bunga juga mau main ke rumah temen.
Anaknya udah Rizal, Lebaran kemarin keselak sampai kelojotan. Dia ke dokter.
Yaudah, Bunga mau pergi dulu ya. Bapak juga. Pak, jangan lupa kalau ketemu sama Bang Ojak,
Diminta uang DP kita. Iya. Apa perlu ibu yang nagih? Boleh. Jadi ibu apa bapak yang nagih?
Ibu boleh, bukan bapak juga boleh.
Yuk, Bunga. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terserah kakak. Mau langsung datang ke toko.
Atau kita ketemuan di luar juga boleh kok. Kakak mau ke toko sekarang? Enggak bisa, kakak. Rikanya lagi
Barangnya ada kok, Kakak. Iya, Kakak. Mendingan kita ketemuan di luar aja. Terserah. Mau ketemuan.
Di mana aja juga boleh kok. Enggak tahu.
Kakak.
Sebentar ya kakak, Rika lihat dulu.
Kakak Tisna mau ke mana?
Mau ngojek kok ke sini.
Biasanya jam segini Mas Pur udah dateng.
Aja, Pak.
Nih Mas Pur udah datang.
Nggak jadi, salah sambung.
Yuk. Saya muter dulu, Pak.
Tapi kok Kakak Tisna malah pergi?
Kakak Tisna kenapa diem aja?
Saya denger Neng Rika lagi nelepon.
Oh, tadi itu Kakak Heri.
Dia mau beli handphone.
Tapi minta harga khusus.
Nanti sore Kakak Heri minta ketemuan.
Buat lihat handphonenya.
Nganter Rika buat ketemuan sama Kakak Heri.
Tisna mau nganter.
Kalau Kakak Tisna.
Gak mau nganter juga gak apa-apa kok.
Terima kasih, Kakak.
Kalau tiap hari kita makan kayak gini.
Kita bisa sehat ya, Bang?
kan kita udah bagi makanannya
Kita harus ganti duit DP-nya Pak Sopian.
Kita rugi dong. Emang.
Kakak Tisna jemput Rika ya.
Terima kasih, Kakak.
Rika tunggu loh.
Ngasih ke emak nih makanannya.
Kemarin emak udah bawa lauk sama sayurnya.
Kalau ngasih ke Babe pasti ke Jamila juga.
Abang emang mau ngasih ke Jamila.
Ya kagak, Yang.
Jangan dikasih ke Jamila.
Ya terserah dia.
Kan Jamila anaknya dia.
Ya udah, mending gak usah kasih ke Babe.
Ya udah dah, terserah lo.
Mau kasih siapa kek?
Udah abang ojek dulu.
Makasih, Mas Pur.
Pak, nanti naik mikrolet kan? Bunga ikut ya? Iya.
Mau minta maaf, Bang.
Karena kita kemarin ngerjain Surya.
Kalau Ani tahu.
Ani jadi benci sama saya.
Lo kagak usah minta maaf.
Ntar ani tahu.
Kalau kita yang ngerjain Surya.
Tapi saya tetap meminta maaf, Bang.
Gigi lo kena tangan gua.